Bank Indonesia mencatat utang luar negeri atau ULN Indonesia pada akhir kuartal ketiga
Mencapai 408,5 miliar dolar Amerika Serikat atau setara 5.752 triliun rupiah.
Pertumbuhan ULN Indonesia mencapai 3,8% secara tahunan pada akhir kuartal ketiga.
Bank Indonesia merinci utang tersebut bersumber pada ULN sektor publik atau pemerintah dan ANK sentral.
Sebesar mencapai 200,2 miliar dolar atau setara 2.819 triliun rupiah.
Sementara ULN swasta termasuk BUMN mencapai 208,4 miliar dolar atau setara 2.934 triliun rupiah.
Secara keseluruhan, Bank Indonesia mencatat ULN Indonesia tetap sehat.
Meskipun rasionya terhadap PDB pada akhir triwulan 3 2020 sebesar 38,1%.
Kesehatan ini tercermin dari pangsa ULN berjangka panjang.
jauh lebih dari satu lima persen dan mencapai dua lima persen dari pangsa uln berjangkapan jauh lebih dari satu lima persen